Bagaimana dengan lukamu Kisanak?
Terima kasih, Kisanak.
Tanpa bantuan Kisanak.
Mungkin aku sudah mati.
Bawalah ini, Balapati.
Jurus ini sangat sulit aku kuasai, Nyai.
Kau harus bersabar.
Cuma ini satu-satunya cara.
Kau harus mempelajari jurus Brajamusti.
Agar kau bisa mengetahui kelemahannya.
Dan bisa menciptakan penangkalnya.
Sampai kapan, Nyai?
Sudah ratusan kali aku mencobanya.
Tapi tidak berhasil.
Untuk aku kuasai.
Sekarang aku akan mencobanya.
tidak ada gini
Tolong aku.
Jurus ini mau menguji.
aku akan mencobanya
tidak usah cemas
segera tinggalkan tempat ini
Oh.
Rangga.
Dan mau ketemu siapa?
Aku ingin bertemu dengan Prabu Siliwangi.
Tidak semua orang bisa bertemu Gusti Prabu Siliwangi.
Ada perlu apa?
Aku punya.
Thank you.
Ampun Gusti Prabu.
Ada seorang pendekar.
Yang bernama Balapati ingin bertemu Gusti Prabu dan dia membawa daun lontar ini.
Aku akan menguasai istana Pajajaran dan membunuh Siliwangi.
Bagaimana dengan lukamu Kisanak?
Terima kasih, Kisanak.
Tanpa bantuan Kisanak, mungkin aku sudah mati.
Sekali lagi, aku Balapati mengucapkan terima kasih.
Bawalah ini, Balapati.
Jika ada prajurit yang menghalangi, tunjukkanlah ini kepada mereka.
Dan mereka akan mengantarkan untuk bertemu dengan Prabu Siliwangi.
Jadi, orang yang telah memberiku tenaga dalam adalah orang yang selama ini kucari.

dan lebih melonceng k divisa

Tarik sorana Amin mah nya. Oh, atuh geus seger Ki Aman.
Ayeuna mah pagi-pagi ayeuna mah atuh. Apalagi di
Jadi kuat nih badan kita ya.
Ramuan Nyi Iroh mah sangat luar biasa.
Aduh, tinggi pisan Kiaman.
Komo lagi ilmu kita udah balik lagi ya.
Aduh, boga elmuna sangat luar biasa.
Tapi kade hati-hati ah.
Nanti kebalik lagi baju Nyi Iroh.
Suara apa itu?
Nyai teh pendekar bukan eta?
Aduh.
Nyai, ampun.
Siapa yang suruh ngintip?
Emang enak ratapan Nyai.
Udah tua masih suka ngintip-ngintip aja.
Jadi dulu teh Nyai teh pendekar gitu.
Iya, Nyai teh dulu pendekar.
Pan Nyai mah ahlina ahli.
Ulu ahli.
Yang ahli.

Teh kumaha atuh, Nyi?
Wah, itu mah panjang ceritana.
Masa masih diomongin di sini?
Tuh, Nyi, ceritakan gimana sejarahnya bisa jadi pendekar seperti itu teh, kumaha eta teh ceritanya.
Ceritain atuh, Nyai.
Ki Aman sama Ki Amin teh mau cerita Nyai kenapa nggak jadi pendekar lagi.
Betul. Begini ceritanya ya.
Cik, cik, kumaha, kumaha, kumaha, Nyi.
Tah, begitu Ki ceritanya.
Cerita apa, Nyai?
Rame Amin ceritanya.
Gusti nu murbeng alam.
Oh, Raden Kian Santang.